Kapal motor penumpang Mutiara Timur 1 terbakar di perairan utara Bali Rabu sore.
Dari rekaman video petugas Basarnas Bali, kapal yang berangkat dari Katapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Dengan tujuan Lembar, Nusa Tenggara Barat itu terbakar pada bagian belakang.
Sebanyak 260 orang penumpang kapal berhasil dievakuasi menggunakan kapal milik TNI AL.
Sejumlah orang yang mengalami luka maupun trauma dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Belambangan.
Untuk mendapatkan perawatan.
Sebuah truk penambang pasir terseret banjir lahar Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur, Rabu pagi.
Peristiwa ini terjadi saat truk sedang digunakan menambang pasir di Sungai Leprak, Desa Jugosari, Kecamatan Candipuro.
Sang sopir berusaha keluar dari area pertambangan.
Namun roda truk tersangkut batu.
Truk akhirnya terseret derasnya banjir lahar Gunung Semeru.
Beruntung, sopir truk sempat menyelamatkan diri saat truk mulai terseret banjir.
Sebuah minibus terbakar saat antre di SPBU di Kecamatan Tawangsari,
Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah, Rabu sore.
Sempat terjadi kepanikan baik dari warga maupun petugas SPBU.
Namun demikian, sejumlah petugas berhasil memadamkan api.
Dengan alat pemadam api ringan.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.